Terima kasih Anda masih bersama kami.
Merangsang tumbuh kembang anak tidak selalu dengan kegiatan formal.
Di kawasan Lembang, Bandung, anak bisa merasakan asiknya belajar menjadi penyiar radio di wahana radio mini.
Sementara di Depok, Jawa Barat ada sebuah pertunjukan robot yang menampilkan berbagai permainan bertema robot.
Wahana radio mini dimulai dengan mengenalkan peralatan dan cara menggunakannya.
Salah satunya adalah audio mixer.
Alat ini mengatur suara yang akan dikeluarkan.
Dan seorang penyiar harus mempunyai keahlian untuk menggunakannya.
Selanjutnya, anak-anak bisa menggunakan software yang berfungsi untuk mengatur semua data seperti lagu, jingle, dan lain-lain untuk diolah menjadi sebuah informasi.
Dan setelah mendapatkan naskah materi untuk dibacakan, pengunjung dapat mencoba menjadi penyiar radio.
Pengalaman pertama jadi penyiar radio ya seru aja sih.
Selain mengenalkan profesi penyiar radio, latihan ini juga bisa mengembangkan kemampuan anak untuk berbicara di depan umum.
Saya bagus sekali untuk melatih percaya diri anak-anak.
Ya, awalnya anak-anak saya nggak mau, karena buat mereka nggak kebayang seperti apa.
Saya bilang, itu loh kalau kita ngomong di radio ada suaranya pakai mic, baru mereka mau coba.
Dan ternyata walaupun tadi yang saya tuh yang satu belum lancar untuk bacanya, dia mau dan suka.
Gitu, karena dia merasa suara saya kedengaran ke mana-mana gitu.
Sementara di Depok, Jawa Barat sedang berlangsung Ultimate Robot Fighting.
Sebuah pertunjukan yang menampilkan berbagai ketangkasan robot.
Anak-anak dapat berinteraksi dengan berbagai jenis robot yang menampilkan berbagai atraksi.
Mulai bermain musik hingga berjoget bersama.
Selain bisa menghibur anak-anak, biar tahu juga kan ada edukasinya juga.
Biar mereka tuh lebih tahu robot tuh bisa apa aja, dibikinnya pakai apa, kayak gitu.
Pertunjukan robot ini berlangsung hingga pertengahan Januari mendatang.